Ini dia noraebang atau karaoke, salah satu aktivitas yang digemari oleh masyarakat Korea.
Selatan. Berasal dari kata nore yang berarti lagu dan bang yang berarti kamar.
juga kan ada di k drama atau program televisi korea nah di

Sendiri itu banyak tipe noraebang, salah satunya seperti karaoke box atau pop-up seperti ini.
tempat tempat karaoke dengan konsep pop up atau box sangat mudah ditemui
Tempat-tempat karaoke dengan konsep pop-up atau box sangat mudah ditemui.
Di Korea Selatan. Ternyata, karaoke box dengan desain yang instagramable kini dapat ditemui di
Jakarta juga loh. Berbeda dengan ruangan karaoke pada umumnya, ruangan dengan konsep box atau
Entertainment Cabin ini memiliki fasilitas tidak hanya untuk karaoke saja. Pengunjung pun dapat menggunakan
Box bagaikan ruangan pribadi. Dan di cabin ini bisa masyarakat itu.
Bisa menikmati hiburan, hiburannya macam-macam.
Mereka juga di dalam kabin bisa nonton film-film kesukaannya ya.
Dari platform-platform streaming dan juga bisa juga bernyanyi, bisa berkumpul bersama, momennya lah.
Dirayakan gitu. Di ruangan box karaoke ini, pengunjung dapat berkaraoke ria seorang diri ataupun dengan
K-pop favorit semakin meriah.
Saya ngeliat review ya di TikTok, kayaknya sih cozy, cozy banget tempatnya.
Apalagi kan pas banget buat kita berdua.
Di mana tempatnya itu nggak bosenin ya kan, kayak semi modern gitu.
Uniknya, di tempat karaoke bertema pop-up ini, pengunjung dapat memilih lagu melalui smartphone yang disediakan.
Dengan menggunakan aplikasi.
Karena ada platform digitalnya, jadi kita ada aplikasinya.
Aplikasi membernya, aplikasi juga untuk mereka menggunakan melalui smartphone-nya langsung untuk berinteraksi dengan sistem di dalamnya.
Jadi mau pilih mau nonton, mau pilih mau nyanyi, itu langsung dari aplikasi member kami. Gitu.
Tak hanya itu, bagi Anda yang suka membuat konten, tak perlu khawatir nih.
Karena di dalam ruangan turut disediakan ring light sebagai penunjang cahaya untuk membuat konten.
Nah, sekarang aku udah puas nih karaoke sendirian.
Tapi aku pengen karaoke juga nih sama teman-teman K-pop lainnya.
사랑의 기분 좋은 한마디.
Ini dia acara yang harus diikuti oleh para K-popers.
Norebang rame-rame nyanyi lagu.
I want you to take out chocolate.
2017 ini menjadi wadah.
Populer dari negeri ginseng.
Pastinya DJ Fradeno Rebang.
Merupakan fans K-pop ya.
Dan memiliki pengetahuan musik K-pop.
Yang ngebedain mungkin.
Kalau K-pop ya.
Susahnya kita harus bikin flow kan.
Pagi kan FN itu karaoke night ya.
Kita harus bikin setlist atau flow.
Tapi gue tuh suka bikin.
Terus gue kayak pelanin, tapi di ujung-ujung.
Lagu gue pecahin gitu sih. Jadi.
Kesusahannya atau bedain sama gue.
Milih flow aja sih, kayak gitu sih.
Persiapannya pasti gue dengerin lagu nih.
Maksudnya kayak misalnya temanya kayak.
Second gen gitu. Itu kan berarti secara langsung gue.
Harus apa ya, deep dive lagi.
Lagu-lagu Shaheer apa sih yang kira-kira cocok?
Kan nggak semua lagu K-pop cocok di singalong ya.
Di Karaoke Night gitu. Mungkin ada lagu yang enak.
Buat didengar doang, ada lagu yang enak dinyanyiin juga kan.
Jadi gue lebih nge-curate sih.
Cocok sama crowd Venore Bank itu sendiri.
Jadi gue kayak.
Pengen crowdnya tuh enjoy bareng sih kayak gitu.
Acara ini juga dilengkapi dengan layar besar.
Yang berisi lirik dari lagu yang diputar.
Selain bernyanyi bersama,
Tak jarang para pengunjung.
Membawa aksesoris grup-grup.
Untuk memeriahkan suasana.
Yang kita bisa datengin bareng teman-teman ya.
Yang lagunya cuma K-pop K-pop aja.
Dan kebetulan itu genre yang
Aku suka gitu. Yang bikin beda.
Itu kita di sini bisa ketemu.
Teman-teman baru ya, yang seru-seru juga.
Ya refreshing aja sih.
Kita ketemu teman-teman K-pop ya di sini.
Jadi seru banget.
Kayaknya setiap kali ada acara FN dateng sih ya.
Nggak pernah absen.
Ketemu teman banyak ya.
Ketemu teman baru, teman sefrekuensi juga.

jadi makin banyak makin luas sih
Juga gitu. Jadi makin.
juga bisa berpikir pikir
Luas sih.
untuk menghadiri acara ini pengunjungnya juga bisa berpikir pikir
Pengunjung harus melakukan tiket war.
Untuk memperebutkan kuota yang tersedia.
Friday Norebang biasanya dilakukan.
Setiap 1 hingga 2 bulan sekali.
Di lokasi yang berbeda-beda.
Jadi, Anda mau karaoke sendiri.
Di tempat karaoke kekinian.
Seperti di Korea.
Atau mau karaoke massal bersama para K-popers nih?
Juanita Sumantri.